Presiden Joko Widodo menyatakan hari ini pemerintah mulai melakukan rapid test.
Ini dilakukan sebagai indikasi awal apakah seseorang terinfeksi COVID-19 atau tidak.
Selain itu, pemerintah telah menyiapkan obat yang bisa digunakan untuk mengobati COVID-19.
Jokowi menambahkan obat ini merupakan hasil riset dan pengalaman beberapa negara.
Obat ini akan dikirim kepada pasien yang membutuhkan melalui dokter keliling.
Menyiapkan obat dari hasil riset dan pengalaman beberapa negara.
Agar bisa digunakan untuk mengobati COVID-19 ini sesuai dengan resep dokter.
Obat tersebut akan sampai kepada pasien yang membutuhkan melalui dokter keliling dari rumah ke rumah.
Melalui rumah sakit.
Dan puskesmas di kawasan yang terinfeksi.
Saya sudah minta kepada BUMN Farmasi yang memproduksi ini untuk memperbanyak produksinya.
Pemerintah juga sedang mempersiapkan infrastruktur infrastruktur pendukung.
Yaitu rumah isolasi dan rumah sakit.
Wisma Atlet Kemayoran siap dijadikan rumah sakit darurat COVID-19.
Dan juga sebagai rumah isolasi.
Pada.
Nanti Sabtu malam 21 Maret.